Jalan-jalan di Jakarta biasanya tidak jauh-jauh dari pusat perbelanjaan seperti mal.
Nah, jika Anda bosan dengan mal, ada baiknya Anda berburu kuliner khas kota Jakarta.
Tepatnya di wilayah Pecinan Kota.
Di sini Anda akan dijamu dengan beberapa kuliner unik yang belum tentu bisa didapat di tempat lain.
Banyak hal unik yang bisa dijumpai di kawasan Pecinan Kota, Jakarta Barat.
Termasuk makanannya. Anda akan menjumpai makanan khas Jakarta seperti kerak telur dan bir pletok.
Namun jika Anda mau belusukan sedikit, Anda akan disuguhi beberapa makanan unik lainnya.
Warisan kuliner di sini sangat beragam. Contohnya, mie kangkung si Jangkung yang sangat legendaris di Gang Gloria.
Kangkung Si Jangkung yang legendaris ini ternyata sudah ada dari tahun 1950.
Dan ini mie kangkung sendiri terlahir karena adanya percampuran dari budaya Jakarta.
Dengan budaya Tionghoa.
Dengan harga Rp30.000 saja, Anda bisa menikmati semangkuk mie rebus dengan irisan daging ayam, udang, dan tentunya sayur kangkung yang menyehatkan.
Kuahnya sendiri rasanya manis, asin, segar dengan sedikit rasa asam yang dihasilkan dari jeruk nipis.
Oh iya, kabarnya mie kangkung Si Jangkung ini adalah salah satu makanan favorit Presiden Soeharto loh.
Rasanya kuahnya enak juga, mie-nya kenyal gitu.
Dan kangkungnya masaknya bagus gitu, nggak sampai hitam.
Setelah kenyang menyantap mie kangkung si jangkung, kami pun bergeser ke Gang Kalimati untuk melakukan perburuan kedua.
Yaitu mencari cempedak goreng yang sudah menjadi primadona di kawasan ini.
Gorengan dari buah yang mirip dengan nangka ini sudah sangat langka di Jakarta.
Saat menyusuri Gang Kalimati, memang sudah tercium aroma manis nan legit.
Dan itu adalah wangi cempedak yang sedang digoreng.
Wanginya harum sekali. Satu buah gorengan dibanderol dengan harga Rp12.000 saja.
Dulu sering. Nah, kalau kangen baru kembali lagi.
Sering makan cempedak gorengnya? Ya.
Top dari dulu.
top dari dulu
Kalau dilihat-lihat memang akan membuat Anda ingin langsung ke wilayah pecinan, mencoba langsung mie kangkung si jangkung dan cempedak goreng ya.
Namun ini hanyalah dua di antara makanan legendaris yang ada di wilayah Pecinan. Bagaimana selebihnya ya?
Sarah Ariyanti, Riki Maulana, Jakarta.